Kembali di CNN Indonesia The World Tonight, para penggemar game online Mobile Legends di Surabaya.
Yang akan digelar di Kota Pahlawan.
Babak grand final ini diikuti oleh 8 tim e-sport papan atas di tanah air.
Digelar di Kota Pahlawan Surabaya, Jawa Timur.
Sebanyak 8 tim e-sport papan atas di tanah air bertanding di babak grand final ini.
Diperkirakan ada 4.000 penonton yang memadati dua hall Jatim Expo.
Sedianya panitia hanya menyediakan satu hall saja.
Namun semakin siang, warga yang hendak menonton semakin menumpuk hingga pintu masuk pun jebol.
Panitia akhirnya membuka satu hall lagi untuk menampung ribuan penonton.
Penggemar Mobile Legends Surabaya dan sekitarnya ingin menyaksikan langsung para profesional gamer yang bertanding di MPL.
Pemain-pemain papan atas seperti Iksan alias Lemon,
Dan Triwidianto atau Ayam Jago bertanding.
Para pemain ini tergabung di tim papan atas tanah air.
Antara lain juara bertahan Airwolf, EVOS, RRQ, dan Onic.
Tim-tim ini lolos regular season yang digelar selama beberapa bulan.
Saat ini Mobile Legends sudah diunduh lebih dari 200 juta dan separuhnya ada di Indonesia.
Yes, kita milih keluar di Jakarta itu karena pengen banget e-sports.
Kebanyakan di Jakarta, Jakarta, Jakarta terus kan.
Kita pengen bikin.
Pengen ngebuktiin juga ke Moonton dan ke seluruh orang di luar sana bahwa kota lain itu juga punya pangsa pasarnya juga gede.
Mereka semangat juga sama e-sports dan ini buat jadi katalis buat ngembangin e-sports di daerah selain Jakarta.
Karena kita yakin banget setelah event ini selesai.
Orang baik dari pihak developer dan lain-lain bakal lebih banyak lagi yang invest dan bikin event e-sports di sini.
Dan bakal ngembangin scene e-sportsnya sendiri.
Surabaya dipilih karena memiliki basis.
Massa penggemar multiplayer online Battle Arena yang besar.
Babak playoff dan grand final digelar di Surabaya pada 17 dan 18 November.
Mobile Legends masuk kategori e-sport yang dipertandingkan dalam eksibisi Asian Games 2018.
Miftah Faridil, Surabaya.